Masuk ya. Rev. Hah, bener.

Mas B gak pernah.
Percaya sih. Mas.

Datang? Loh, kalian itu nggak bareng-bareng?

The way kan? Ah, tenang aja deh.

Tolong ya, biar Boy cepet datang ke sini. Reva.

Si Haikal juga. Ya lo mendingan.
Gue curiga nih kalau anak BC bikin.
Aturan ya. Kita kawal boy sampai.
Sini tau gak? Kalau sampai boy nggak.
gue bisa terlambat datang ke kontes dong
Ini semua.

Itu aja ya kan? Udahlah.
Yan, mending kita berdoa aja.
Ya, mudah-mudahan gak.
Waduh, gimana nih?
Gue bisa terlambat.
tapi mereka ga liat apa tuh
biar mereka lihat

Jadi kalian melarikan diri.
Lex, gue udah berusaha.
Dan kita hampir berhasil.
Tapi Boy terus-terusan nyerang kita.
Ya mau gak mau kita cabut.
Tristan, lu gak sendiri.
Sedangkan Boy sendiri.
Kalian benar-benar gak becus apa-apa.
Lu yang paling gue percaya, Tristan.
Lu bikin gue kecewa.
Ini orang makin lama makin bosan.
Aja sama gue.
Mentang-mentang backingan dia Bang Kobar.
Kalau lu gak mampu lawan Boy.
Lu kan bisa cari cara lain untuk mencegat Boy.
Masa semuanya yang gue bilang sih? Lu.
Lu bisa ganggu mereka.
Untuk kempesin motor boy.
Atau ngerusakin motor boy.
Biar Boy gak bisa ikutan kontes itu.
Jangan cuma otot.
Ini kok enggak sama sekali.
Kali ya? Gak ada bawa Reva. Gak ada sama sekali.
Reva mau ngecek apa dia ada di kamarnya atau enggak.
Atau jangan-jangan dia diem-diem keluar gitu ya kan, Mas?
Udah kamu tenang aja, gak mungkin lah Reva kabur.
Yuk kita duduk di sini.
Mas sengaja lo nemenin kamu. Ayo sayang.
Yes, Mas baik banget.
Tapi dengerin aku dulu, Mas.
Aku cuma pengen ngecek aja di kamar, dia baik-baik aja atau kayak gimana.
Aku pengen tahu aja, Mas, keberadaan dia.
Dia mas gak khawatir sama Reva?
Jadi permisi, Mas tercinta.
Reva, masuk ya.
Bener aja nih anak natchkal.
Gak ada kan di dalam kamarnya?
Mas B nggak pernah percaya sih.
Reva gak ada.
Pasti pergi kan, Mas.
Mas gak percaya sama aku.
Pasti dia ikut acara.
Aku yakin banget deh.
Lebih baik sekarang Mas telepon Reva, tanya dia di mana, suruh dia pulang sekarang juga.
Iya, sebentar.
Apa aku bilang aja handphonenya nggak aktif?
Masih belum diangkat.
Sebentar, Mas coba sekali lagi ya.
Gak aktif handphonenya.
Biar gue cari tahu aja di mana lokasi kontes cewek cowok oke itu.
Terus gue susulin deh mereka.
Bagi semua peserta, diharap kumpul di aula.
Aduh, Boy, kamu di mana sih? Kamu bakal terlambat apa enggak?
Aduh ya Allah, berikanlah kemudahan buat Boy biar dia bisa datang dengan tepat waktu.
Karena aku yakin banget kalau Boy itu sekarang pasti lagi berusaha banget buat datang.
Boy pasti gak mau ngecewain aku, gak mau ngecewain banyak orang.
Aku mohon.
Gue curiga kalau anak BC tuh pada cegat si Boy.
Bisa banget sih.
Masalahnya gue tau banget Boy gimana orangnya.
Dia tuh selalu tepat janji, gak pernah ingkar waktu.
Beneran ya, anak-anak Black Cobra itu.
Gue doain semoga nanti kalau mereka di jalan mereka tabrakan rame-rame.
Kedebuk jatuh gitu masuk rumah sakit.
Meli, ya nggak usah didoain.
Yang enggak-enggak juga, keles.
Kami umumkan kembali.
Bagi peserta, jika dalam waktu 5 menit lagi belum kumpul, kami nyatakan gugur.
Kamu sana ke aula duluan deh.
Biar tante aja yang nungguin Boy.
Enggak, Tante, aku di sini aja nungguin Boy sampai dia datang.
Re, bener kata Tante Miranda.
Lo masuk duluan aja deh mendingan.
Kan di sini juga ada kita-kita yang nungguin Boy.
Kalau boynya itu lagi ke toilet, lagi kebelet gitu.
Jadi kan pasti dikasih keringanan waktu.
Jadi mendingan lo masuk aula duluan deh, Re.
Kalau ketemu panitia lo kasih senyuman lo yang paling.
biar nanti dia bisa berhubungan
mendingan mereka tuh lulu dan percaya kalau boy berani ke toilet
Enggak, gue tetap di sini.
Kalau emang harus ke aula sekalipun, gue maunya masuk bareng Boy.
Kalau enggak, gue akan tetap nunggu Boy di sini.
Lu denger kan barusan?
Peserta 5 menit lagi harus muncul.
Sedangkan Boy dari tadi kita tungguin di sini nggak muncul-muncul.
Itu dia, Yan.
Anak BC jegal Boy di jalan.
Itu dia yang gue takutin.
Mulai sekarang kami akan hitung mundur mulai dari 5.